Ya, ada keterbatasan dalam merayakan datangnya tahun kerbau logam karena dunia masih dilanda pandemi COVID-19.
Apalagi peningkatan jumlah kasus positif membayangi setiap datangnya libur panjang.
Bagaimana merayakan Tahun Baru Imlek dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat?
Tanpa menghilangkan semangat toleransi yang menjadi khas perayaan Imlek di tanah air.
Kami akan merefleksikan perayaan Tahun Baru Imlek di tengah pandemi kali ini bersama narasumber yang bergabung.
Melalui daring ada Santi Ding, juru bicara Perhimpunan Inti Indonesia Tionghoa.
Sonny Harry B. Harmadi, Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas COVID-19.
Dan ada Deddy Rahim, Wakil Wali Kota Bogor.
Selamat malam Bu Santi, Pak Soni dan juga Pak Deddy.
Saya ke Bu Santi dulu mungkin ya.
Bu Santi, Imlek tahun ini diselenggarakan tentunya jauh dari hingar-bingar.
Kemudian dibandingkan dengan tahun lalu, penuh dengan keterbatasan, kesederhanaan.
Bagaimana kemudian memaknai perayaan Imlek tahun ini?
Ya, sebenarnya kan makna Imlek itu aslinya adalah berasal dari Tiongkok yang berwaktu.
Ya, kita menyambut kesukacitaan musim semi.
Jadi dengan udara yang lebih hangat itu ada makna kesukacitaan.
Ada makna harapan untuk menyambut musim semi.
Nah, kita tetap bersyukur sih memang untuk tahun ini karena pandemi ini.
Jadi mungkin tidak bisa hingar-bingar seperti biasanya.
Tapi tetap bersyukur diberi kesehatan.
Dan saya berharap bahwa tahun baru ini bisa menjadi harapan untuk Indonesia lebih baik lagi.
Untuk pandemi bisa lebih menurun ya.
Jadi kita bisa tahun depan, next year, kita bisa menyambut tahun baru Imlek ini seperti biasa.
Oke, tapi kalau dari pemerintah sendiri.
Pak Soni, bagaimana kemudian anjuran untuk merayakan Imlek tahun ini?
Karena memang harus jauh dari kerumunan, kemudian menjaga protokol kesehatan.
Anjurannya seperti apa dari Satgas?
Ya, Pak Soni.
Baik, belum tersambung ya Pak Soni ya.
Pak Soni bisa mendengar saya?
Oke, kita ke Pak Deddy ya.
Kalau kemudian kita bicara aturan dalam merayakan Tahun Baru Imlek.
Kemudian juga dalam rangka menjalani libur panjang begitu ya.
Karena memang karena ada tahun baru Imlek kemudian jadi long weekend.
Di Bogor sendiri bagaimana aturan pembatasan kegiatan masyarakat?
Ada ganjil genap, kemudian juga ada aturan pada saat memasuki Kota Bogor ini juga harus dites begitu ya?
Ya. Jadi memang kalau terkait
Dengan Imlek, kita sudah merayakan ya, kegiatan Imlek ini dengan kita ganti nama menjadi Bogor Street Festival.
Sudah beberapa kali ya kita selenggarakan, tentu Bogor Street Festival ini merupakan satu gabungan ya.
Kegiatan Imlek dengan kegiatan kebudayaan lokal.
Jadi artinya sudah ada semacam apa namanya pembauran lah ya antara budaya Imlek dengan budaya lokal.
nah untuk tahun ini
Untuk tahun ini tentu dikaitkan dengan diimplementasikannya PPKM ya untuk wilayah Jawa dan Bali.
Kami terus terang sudah sampaikan juga kepada pihak pihak panitia dan kemudian juga masyarakat bahwa perayaan Imlek kali ini kita batasi dan kita dorong agar dilaksanakan secara terbatas.
Artinya hanya di kelompok kelompok apa di kegiatan kegiatan internal saja.
Tidak lagi melibatkan masyarakat secara luas.
Karena memang situasinya masih belum aman.
Jadi kita masih mengimplementasikan PPKM sebagaimana instruksi Mendagri nomor 3 tahun 2021 ini.
Artinya tahun ini tidak ada festival seperti tahun-tahun sebelumnya begitu ya, ada Bogor Street Festival.
Dalam rangka Untuk sementara ya kita ini kan dulu, kita tunda dulu lah.
Oke, tapi kemudian bagaimana nantinya, karena kita tahu Imlek di tanah air ini menjadi salah satu bentuk.
Semangat toleransi begitu ya. Bagaimana kemudian tetap merayakan Imlek dan menjaga semangat toleransi itu?
Tapi kemudian tidak ada festival yang mencerminkan itu kalau begitu Pak Deddy.
Ya, sejauh ini masyarakat Bogor sih sudah mulai ini ya, sudah mulai biasa dengan penggabungan kegiatan Imlek dengan kegiatan seni budaya lokal.
Jadi artinya pembaruan sudah terjadi, integritas antara warga dengan integrasi antara warga dengan.
Satu dengan yang lain itu juga sudah terjadi.
Jadi di Kota Bogor sebetulnya sudah tidak ada lagi isu intoleransi.
Jadi artinya lambat laun dengan terus ya kita menggabungkan antara dua kultur yang berbeda ini.
Akhirnya masyarakat sudah memiliki satu pemahaman yang lebih universal lah.
Bahwa kegiatan ini adalah kegiatan yang lebih bersifat budaya dan kita semua patut untuk mendukung.
Jadi artinya kita minta dengan kondisi seperti ini.
Sama waktu Idul Fitri juga kan kita tidak selenggarakan sholat Id secara besar-besaran seperti sebelum-sebelumnya.
Kemudian Natal dan Tahun Baru kemarin juga penuh dengan pembatasan.
Dan alhamdulillah kondisi ini masih bisa dipahami juga oleh teman-teman dari etnis Tionghoa yang menyelenggarakan kegiatan perayaan Imlek.
Jadi artinya tidak ada isu lah.
Mereka memahami bahkan dengan genap ganjil, kemudian pembatasan jam operasional dan lain-lain.
Mereka juga memahami dan mudah-mudahan.
Juga ini dapat membantu kita terlepas dari pandemi COVID.
Atau paling tidak mempercepat memutus rantai penyebaran COVID di Kota Bogor.
Oke, oke. Kalau dari Pak Soni sendiri, bagaimana kemudian kita bisa meramu satu momentum perayaan Imlek ini?
Juga menjadi salah satu bentuk sosialisasi untuk menjaga protokol kesehatan dalam rangka memerangi COVID-19.
Jadi betul sekali bahwa Satgas terus melakukan himbauan agar jangan sampai libur panjang kali ini dalam rangka perayaan Imlek itu menimbulkan kerumunan.
Lalu kami juga menghimbau kepada para pengelola tempat ibadah untuk mengajak masyarakat melakukan perayaan secara sederhana.
Melalui virtual tanpa mengurangi makna perayaan Imlek itu sendiri.
Bahkan kami juga mengimbau pada para tokoh Tionghoa agar masyarakat Tionghoanya betul-betul dalam pelaksanaan kali ini mendukung.
Mendukung upaya pemerintah untuk menghindari munculnya kerumunan.
Jadi memang lebih ke acara-acara yang bersifat terbatas pada acara-acara keluarga inti.
Lalu kami juga mengimbau kepada stasiun televisi untuk menyajikan acara-acara menarik.
Ya, mengurangi mobilitas.
Dan memang kalau kita perhatikan pengelola vihara misalkan juga pengelola tempat-tempat ibadah itu sudah menjadi teladan dalam menerapkan protokol kesehatan.
Sehingga kalau ada ibadah tetap mengikuti mengacu pada kebijakan PPKM sesuai instruksi Menteri Dalam Negeri nomor 3 tahun 2020 tadi.
Jadi ada kapasitas maksimum yang bisa dilakukan dalam beribadah.
Dengan berbagai aturan yang kemudian diterapkan pada saat ini, pada saat pandemi COVID-19.
Apakah itu kemudian akhirnya mengurangi esensi dari perayaan Imlek ini sendiri, Bu Santi?
Sebenarnya sih memang tidak sih.
Jadi ada beberapa contoh misalnya karena memang pandemi ya.
Jadi biasanya kita semuanya bergabung, terus silaturahmi, bagi-bagi angpau.
Beberapa tradisi lainnya memang harus bergabung ramai-ramai.
Tapi karena tahun ini pandemi, jadi ya ada beberapa tradisi seperti angpau dan lain-lain itu tetap terjadi secara virtual.
Jadi tetap tidak mengurangi esensi Imlek nasional ini gitu.
Jadi angpau secara virtual itu maksudnya melalui aplikasi.
Jadi tidak langsung diberikan untuk menghindari terjadinya apa namanya khawatir.
Kalau kemudian nanti ada transfer begitu ya dari virus atau apa pun itu begitu ya Bu Santi ya?
Baik, baik. Kita akan lanjutkan refleksi merayakan Imlek di tengah pandemi ini setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Saya masih bersama Santi Ding, juru bicara Perhimpunan Inti Indonesia Tionghoa.
Sonny Hari B. Harmadi, Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas COVID-19.
Dan Deddy Rahim, Wakil Wali Kota Bogor.
Kita merefleksikan perayaan Tahun Baru Imlek di tengah pandemi kali ini.
Pak Deddy, kalau kemudian tadi Bu Santi sempat menyebutkan beberapa tradisi perayaan Imlek begitu.
Bagi-bagi angpau, kemudian juga tadi Pak Deddy mengatakan bahwa di Bogor selama ini perayaan Imlek itu bentuknya seperti Bogor Festival begitu.

Dengan perayaan yang dengan penuh keterbatasan ataupun penuh aturan seperti ini, pembatasan kegiatan masyarakat.
Ada kemudian implikasi atau dampak ekonomi dari perubahan perilaku ini.
Apakah kemudian pemerintah Kota Bogor memiliki wadah ataupun solusi terhadap dampak ekonomi akibat pembatasan kegiatan masyarakat ini, Pak Dedi?
Ya, kita memang sejak awal pikir ya.
Apakah kita mau selesaikan dulu pandemi atau kita selamatkan ekonomi?
Jadi kita tidak mungkin bisa menyelesaikan dalam kebersamaan.
Artinya dalam kondisi seperti sekarang kita prioritaskan dulu keselamatan masyarakat.
Artinya kesehatan masyarakat itu yang harus kita capai duluan gitu kan. Setelah itu ekonomi.
Akan tetapi dalam proses pemerintah, tidak hanya pemerintah Kota Bogor,
Pemerintah pusat pun mencoba untuk mengkombinasikan antara penyelamatan ekonomi dengan penyelesaian pandemi.
Jadi di Bogor pun sama.
Kita ada pelonggaran pelonggaran, tetapi tentu harus tetap melaksanakan protokol kesehatan secara ketat.
Jadi sejauh ini di dunia bisnis sudah merasa tenang ya.
Adanya mulai pemulihan ekonomi sedikit demi sedikit.
Apalagi akhir tahun kemarin okupansi dari hotel misalnya sudah agak membaik.
Kemudian juga di industri kuliner, industri makanan, dan lain sebagainya juga sudah membaik.
Tetapi ternyata ada konsekuensi lain.
Penambahan jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID juga meningkat.
Jadi kita harus memilih.
Nah, pada saat ini tentu harus kita kembalikan pada posisi yang paling aman ya.
Di mana masyarakat harus kita jauhkan dulu dari risiko terpapar COVID secara lebih meluas.
Ini yang kita ambil adalah melakukan pembatasan-pembatasan.
Sambil kita evaluasi terus bagaimana langkah-langkah pemulihan ekonomi ini bisa kita laksanakan lebih cermat ke depan.
Oke, dan itu semua diterima oleh masyarakat Kota Bogor begitu pada khususnya Pak Dedi?
Ya, sebetulnya tentu kita juga melihat ya.
Yang paling terdampak itu ternyata bukan hanya masyarakat golongan di bawah.
Tetapi juga para pelaku ekonomi yang dengan modal yang cukup besar pun terdampak.
Jadi artinya.
jadi artinya satu tahun ini kita melihat

Misalnya dengan kondisi pembatasan kapasitas untuk ruang ruang publik itu juga sebetulnya satu bentuk kompromi.
Jadi kita tidak matikan usahanya, masih boleh, tetapi protokol kesehatan menjadi yang utama.
Jadi insya Allah masyarakat sudah semakin paham, dunia usaha juga semakin paham.
Bahwa kita memang sudah dalam posisi yang harus memilih.

Karena keselamatan rakyat adalah hukum yang utama gitu kan, hukum tertinggi.
Oke, keluhan-keluhan ekonomi ini apakah kemudian sempat didengar di komunitas?
Ya, kalau untuk keluhan ekonomi ya pasti semua di awal tahun bisa dibilang menjerit ya.
Semua komunitas.
UMKM menengah ke atas.
Tapi kita semua harus sadar lah bahwa untuk membantu pemerintah dalam menghadapi atau menyelesaikan persoalan COVID ini kita harus diletak di nomor satu.
Dan sekarang sih di akhir tahun sudah mulai membaik karena memang pemerintah sudah oke dan vaksin memang sudah ada.

tapi apakah kemudian komunitas misalnya punya solusi begitu untuk menjadi wadah
Tapi apakah kemudian komunitas misalnya punya solusi begitu untuk menjadi wadah?
Kalau kita bicara misalnya perayaan Tahun Baru Imlek, kita lihat ada kesenian tradisional misalnya.
Barongsai yang kemudian akhirnya terdampak karena tidak bisa tampil, karena tidak bisa menciptakan keramaian dan lain sebagainya.
Apakah kemudian itu komunitas juga sempat memberikan wadah ataupun solusi dari problematika seperti ini?
Kami dari Perhimpunan Indonesia Tionghoa sih dari awal terjadinya ada wabah ini sih terus berusaha menggalang dana.
Dan kemudian memang membantu beberapa masyarakat yang kesusahan, contoh memberikan sembako dan lain-lain.
Dan beberapa sih UMKM juga kami bantu.
Oke, baik. Pak Soni, apakah kemudian masalah ekonomi ini selalu menjadi salah satu kendala untuk memerangi COVID-19 selama ini yang dialami?
Ya Mbak, jadi bukannya menjadi kendala, tetapi kita harus tetap mempertimbangkan hal tersebut.
Karena bagaimanapun juga aktivitas ekonomi harus tetap berjalan.
Tetapi semua pihak harus mendukung, apalagi dalam kelompok masyarakat Tionghoa banyak yang menjadi pelaku usaha.
Nah, dukungan mereka juga sangat penting bagi kita sehingga mematuhi protokol kesehatan, melaksanakan kebijakan-kebijakan pemerintah.
Seperti PPKM ya, pembatasan orang yang bekerja di kantor dan seterusnya itu menjadi penting.
Jadi transaksi masih tetap terjadi, tetapi dengan kontak yang semakin sedikit.
Sebagai contoh tadi Bu Santi sudah sampaikan dalam perayaan Imlek, berian angpau dirubah.
Saya juga udah coba tanya ke teman-teman yang merayakan Imlek.
Ya, mereka sekarang langsung saja pakai e-money atau kemudian ditransfer ya melalui m-banking dan.
Jadi tradisinya tetap, tapi menyesuaikan dengan kondisi yang ada adaptasi di sana.
Dan juga kami sudah minta agar dalam pesan-pesan perayaan Imlek itu menyampaikan pesan-pesan upaya bersama untuk mematuhi protokol kesehatan, mendukung program vaksinasi, dan seterusnya.
Jadi menurut kami sudah sangat baik ini.
Perayaan-perayaan ini juga diisi oleh upaya untuk menyampaikan pesan-pesan untuk mendukung kita sama-sama mengakhiri pandemi COVID-19.
Oke, artinya momentum perayaan hari besar ini justru bisa dijadikan sebagai tools begitu ya untuk mengkampanyekan protokol kesehatan begitu ya.
kurang lebih seperti itu ya pak soni

Tapi kalau kemudian kita bandingkan dengan perayaan-perayaan

Adakah tren perubahan atau tren perbaikan dari masyarakat lebih kemudian taat terhadap protokol kesehatan dan lain sebagainya?
Nah, ini bagus nih pertanyaan.
Jadi begini, dalam beberapa minggu terakhir khususnya setelah minggu ketiga.

Dengan upaya pemerintah mendorong pelaksanaan PPKM didukung oleh pemerintah daerah seperti Pak Deddy tadi sampaikan.
Dukungan pemerintah daerah ini luar biasa.
Masyarakat juga mendukung luar biasa.
Dan hasilnya sekarang kepatuhan masyarakat terhadap protokol kesehatan yang kita kenal dengan 3M itu meningkat.
Meningkatnya cukup drastis, Mbak Eva.
Nah, untuk kali ini pelaksanaan Imlek ini kan juga liburnya Jumat, Sabtu, Minggu.
Tidak seheboh.
tidak seheboh apa namanya
Libur panjang sebelumnya.
Jadi masyarakat sudah lebih memahami bahwa kita dalam kondisi harus berjuang bersama-sama mengurangi mobilitas.
Mengurangi mobilitas ini penting sekali.
Karena para epidemiolog juga sudah mengingatkan bahwa 3M itu harus disertai dengan pembatasan mobilitas.
Dan mobilitas itu cenderung meningkat pada saat libur panjang.
Tetapi untuk kali ini kami mengamati bahwa mobilitas di libur panjang kali ini tidak.
tangan dikurangkan hanya saat kita dikitar lalu kita bersemangat dan mem philosoph

Memang mobilitas masyarakat itu cenderung tidak terlalu meningkat di libur panjang kali ini.
Karena memang ada sanksi yang cukup tegas begitu ya, Pak Deddy di Bogor.
Kemudian yang hari ini kan baru hari pertama ya, masih ada 2 hari ke depan, tentu kita akan evaluasi terus.
Nah, di yang pelaksanaan hari ini memang kita terapkan Perwali 07 2020 terkait dengan sanksi.
Jadi ada beberapa poin sanksi yang memang bisa dikenakan apabila masih ada masyarakat yang belum patuh kepada PPKM ini.
Jadi memang inilah tantangan buat kita semua.
Mudah-mudahan sih masyarakat tidak perlu disangsi lah.
Yang penting kesadarannya semakin meningkat, kemudian tentu pemerintah kan punya tujuan yang sama, inginnya adalah menurunnya tingkat penularan COVID.
Karena kalau kita lihat sebetulnya kenapa kita lakukan langkah-langkah yang lebih drastis?
Karena bed okupansi rasio di rumah sakit itu kan tinggi, masih tinggi.
Dan ini yang kita coba untuk tekan. Biar bagaimanapun juga kan kasus aktif ini masih di atas 1.000 kasus ya.
Jadi dengan ketersediaan rumah sakit, nah mudah-mudahan dengan jumlah penularan yang semakin kurang, teman-teman di medis ini tidak terlalu kewalahan terus-menerus.
Jadi ini kita juga arahnya ke sana, intinya seperti itu.
Oke, artinya aturan ganjil genap ini dianggap cukup efektif begitu ya, Pak Dedi.
Dan ini rencananya apakah kemudian akan dilanjutkan atau bagaimana?
Ya, intinya begini Mbak.
Ini kan sebuah pesan kepada masyarakat.
Genap ganjil maupun pelaksanaan pemberlakuan rapid test antigen ini kan sebuah pesan komunikasi kepada masyarakat.
Bahwa apabila Anda akan mengunjungi sebuah wilayah tertentu, ada risiko tertentu.
Nah, kita sampaikan pesannya dengan cara-cara yang kita lakukan terkait dengan kemungkinan langkah yang bisa kita ambil.
Nah, inilah yang kita ambil sehingga pesan ini sampai kepada masyarakat.
Kan kita tidak ingin selalu ditakut-takuti dengan wah nanti akan terpapar begini-gini, tetapi langkah-langkahnya hanya langkah-langkah yang standar.
Nah, langkah-langkah drastis ini lebih memberikan.
Pemahaman kepada masyarakat atau lebih memperlihatkan kepada masyarakat bahwa ada keseriusan dari kita semua untuk mencoba terus mengurangi tingkat resiko.
Dan tentunya kita berharap harus dilaksanakannya secara menyeluruh, bukan hanya di Kota Bogor saja.
Kalau bisa ya semua daerah dan ada turunan yang sama sehingga koordinasi antara daerah satu dengan yang lain itu lebih solid lagi.
Dan pencapaiannya pun bisa lebih terlihat ya.
Oke, oke. Baik, terakhir.
Saya mau tanya ke Pak Soni karena Pak Soni.
Harus meninggalkan diskusi kita pada malam hari ini. Dari apa yang kemudian sudah disampaikan oleh Pak Dedi, catatan Anda.
Dan bagaimana kemudian kita bisa membuat momentum perayaan Imlek ini menjadi salah satu tools untuk mengkampanyekan penerapan protokol kesehatan yang ketat sebagai upaya untuk memerangi COVID-19, Pak Soni?
Ya, jadi Satgas Penanganan COVID-19 tingkat nasional tidak bisa bekerja sendirian.
Dukungan dari Satgas daerah menjadi sangat penting.
Nah, dengan pelaksanaan PPKM dan sekarang dilanjutkan dengan PPKM Mikro didukung oleh teman-teman di daerah, itu hasilnya nyata.
Minggu lalu kita masih melihat bahwa kasus aktif di Indonesia sekitar 175 ribu.
Tetapi hari ini kasus aktifnya sudah turun menjadi 165 ribu.
Itu sebuah capaian prestasi.
Caranya dua, percepat kenaikan angka kesembuhan.
Kita mendorong kesembuhan dengan pelacakan yang lebih masif, dengan testing yang lebih masif, sehingga kita bisa menemukan pasien dalam kondisi dini, sehingga tingkat kesembuhannya tinggi.
Dan yang kedua dengan kepatuhan terhadap protokol kesehatan yang ketat.
Karena bagaimanapun juga kita tidak bisa membiarkan hilir dalam hal ini penanganan kesehatan menanggung beban yang begitu besar.
Oleh karenanya pencegahan penularan menjadi amat sangat penting.
Nah, kebijakan tersebut.
Juga diikuti oleh pelaksanaan vaksinasi secara masif.
Insya Allah dengan dukungan pemerintah daerah, dengan dukungan satgas daerah seperti itu,
Dengan ketegasan dari daerah juga kita bisa mendukung pelaksanaan protokol kesehatan lebih baik.
Satu hal bahwa kami di Satgas Nasional tidak punya bidang penindakan.
Sehingga fungsi penindakan dilakukan oleh teman-teman berada di daerah.
Oleh karenanya dukungan dalam bentuk peraturan daerah maupun
Peraturan wali kota, peraturan bupati itu sangat penting.
Juga plus dengan pelaksanaan pengawasan dan penegakan aturan di lapangan.
Jadi sangat penting.
Oke, baik Pak Soni, terima kasih.
Kita akan lanjutkan dialog ini setelah jeda.
Pak Deddy dan juga Bu Santi tetap bersama kami.
Kami akan lanjutkan diskusi ini setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Saya masih mendiskusikan refleksi perayaan Imlek di tengah pandemi.
Saya ke Bu Santi.
Bu Santi, kalau kemudian tadi kita dengarkan diskusi antara Pak Deddy dan juga Pak Soni.
Ada kemudian pembatasan mobilitas masyarakat yang itu kemudian menjadi salah satu kunci upaya untuk memerangi COVID-19.
Padahal kita tahu perayaan Imlek ini dikenal.
Dengan silaturahminya begitu ya.
Karena keluarga kemudian bertemu, kemudian juga ke wihara dan lain sebagainya.
Bagaimana kemudian menyiasati pembatasan mobilitas ini?
Iya, sebenarnya kami setiap tahun mulai tahun 2000.
Beberapa perhimpunan Tionghoa di Indonesia mengadakan perayaan Imlek nasional.
Ya, besar-besaran bisa dibilang.
Tapi karena memang tahun ini tidak bisa, ya mau tidak maulah karena pandemi ini juga seperti itu.
Mensiasati itu tetap seperti bahwa arti perayaan Imlek ini adalah bersuka cita.
Kemudian bersyukur bahwa memang kita masih diberi kesehatan, tidak lupa bersyukur, berdoa bersama.
Dan memang sekarang kan teknologi juga termasuk canggih juga ya.
Ada merasa ada jarak, bisa video call, bisa melaksanakan tradisi Imlek seperti biasa menggunakan teknologi.
Contoh Imlek, sorry, angpau virtual, terus juga bertukaran hampers dan lain-lain.
Ya tidak sama sekali tidak mengurangin lah saya.
Oke, dan perayaan Imlek nasional tahun ini juga nantinya akan dilakukan secara virtual begitu ya, Bu Santi ya?
Tahun ini secara virtual dan sudah berkoordinasi.
Panitia Imlek Nasional kepada Bapak Presiden Jokowi dan memang harus melaksanakan ini secara virtual dan sesuai dengan prokes kesehatan.
Nanti bentuknya akan seperti apa, Bu Santi?
Rencananya tanggal di 20 Februari, semuanya virtual.
Dan kita mengundang tokoh juga dan dirayakan juga ikut Bapak Jokowi, tokoh-tokoh nasional dan masyarakat tetap bisa ikut merasakan hangatnya sukacita Imlek nasional ini walaupun secara virtual.
Kalau dari Bogor sendiri, apakah kemudian ada alternatif cara untuk merayakan Imlek?
Ya, jadi kami sudah berdiskusi juga ya dengan panitia Imlek.
Dan kelihatannya semua saudara-saudara kita yang merayakan Imlek ini sudah paham ya.
Ada beberapa pengalihan acara yang tadinya memang seperti arak-arakan barongsai gitu di jalan.
Kan kemudian hanya dilakukan secara internal di wihara masing-masing.
Kemudian juga untuk silaturahmi tentu bisa menjadi virtual.
Kemudian juga atraksi budayanya juga dilakukan dalam bentuk taping video.
Jadi kalau menurut saya sejauh ini banyak pemahaman, pengertian dari para pelaku budayanya sendiri.
Kemudian juga para pemuka pemuka agama.
Sehingga hampir boleh dipastikan tidak ada penolakan yang keras ya.
Mereka memahami situasinya dan mereka paham bahwa Kota Bogor masih di zona merah sekarang.
Sehingga kita perlu ada upaya bersama untuk bisa membahu menurunkan tingkat risiko penularan COVID di Kota Bogor.
Sejauh ini alhamdulillah, jadi kita memberikan penghargaan kepada seluruh masyarakat yang merayakan Imlek.
Dan sekarang sudah mau berubah ya.
Dengan satu sistem baru ya, perayaan Imlek di tengah pandemi.
Dan kita tentu sangat bahagia kalau memang dapat ada pengertian yang maksimal dari warga.
Sehingga tidak menimbulkan kekisruhan dan lain-lain.
Oke, Bu Santi, apakah memang secara aktif begitu ya komunitas ini kemudian berdiskusi dengan pemerintah daerah setempat?
Sehingga bisa menemukan solusi yang baik begitu.
Merayakan Imlek, namun juga sesuai dengan aturan yang kemudian diberlakukan di daerah masing-masing.
Iya, betul. Karena kan bisa dibilang Imlek itu perayaan hari nasional.
Jadi satu perayaan yang memang itu harus dirayakan dengan sukacita.
Dan memang karena kondisi pandemi ini ya kita harus berpikir bagaimana cara merayakan dengan baik tapi sesuai dengan prokes.
Ya, tetap harus ada.
Perayaan itu, tetap harus ada sukacita itu dengan cara yang memang kita mendukung pemerintah untuk menekan COVID-19 ini.
Dan kemudian ada beberapa tradisi yang harus beralih secara virtual itu sama sekali pihak komunitas sama sekali tidak keberatan begitu ya?
Ya, betul. Sebenarnya ya mungkin agak sedikit berbeda tahun ini dengan tahun biasanya.
Karena biasanya kita ketika hari Imlek itu langsung.
Mengunjungi senior, mengunjungi keluarga inti, mengunjungi kakek nenek gitu kan.
Tapi ya tahun ini seperti itu, ya mau tidak mau secara virtual, video call, mungkin hanya keluarga inti saja.
Seperti setiap malam tanggal 30 Sanshar sama hari ini tetap makan bareng, tetap melihat acara TV sampai tengah malam.
Kemudian video call mengucapkan selamat tahun baru.
Membagikan angpau secara virtual.
Ya sama terasa oke lah.
Jadi tetap ada rasa sukacitanya, tetap merasa oh ini Imlek, tetap kita merayakan buat dumpling, kalau itu bawa dumpling, tetap makan dumpling.
Jadi ya masih merasa senang sih.
Oke, terakhir saya ke Bu Santi.
Tidak lengkap rasanya ya kalau kita bicara tahun baru.
Tapi kemudian kita tidak bicara soal harapan baru.
Kalau dari Bu Santi sendiri.
Harapan di tahun baru Imlek kali ini apa saja? Ya.

Home.
Ketika kita tidak melalui hujan badai, maka tidak akan ada pelangi.
Jadi saya yakin bahwa tidak ada kesusahan yang selamanya.
Saya yakin bahwa Indonesia merupakan negara yang kuat.
Masyarakat kita hebat.
Dan kami masyarakat Indonesia akan terus bersama pemerintah Indonesia menghadapi dan menyelesaikan pandemi ini.
Dan saya berdoa, kita semua berdoa bahwa Indonesia kita cepat pulih dan semangat tahun baru Imlek ini meningkatkan persatuan dan kesatuan bangsa menuju Indonesia maju dan Indonesia yang lebih baik.
Amin. Baik, sekarang saya ke Pak Deddy.
Pak Deddy, dengan perayaan Tahun Baru Imlek yang bisa kita katakan penuh dengan kesederhanaan.
Kesederhanaan, tapi kemudian juga justru lebih sarat makna.
Apa yang kemudian bisa diambil pelajaran dari perayaan yang berlangsung pada hari ini?
Ya, jadi kalau cerita tahun lalu ya, tahun lalu itu adalah perayaan Imlek dilaksanakan di Bogor dalam bentuk Bogor Street Festival.
Tidak lama kemudian, 2 minggu, kalau tidak salah 2 minggu, 3 minggu kemudian, kasus COVID pertama di Indonesia ya.
Kasus pertama COVID di Bogor terjadi.
Jadi selama satu tahun ini kita belajar bagaimana menghadapi situasi yang berat dan semua ini dirasakan oleh masyarakat.
Dan tentu dengan kekompakan, kedisiplinan kita bersama, apalagi dalam tadi ya, dalam perayaan tahun baru itu selalu ada harapan.
Nah, harapan di depan ini sudah ada dengan adanya vaksin dan kemudian juga tentu harus dibarengi dengan kedisiplinan, kemudian juga kekompakan.
Sehingga insya Allah dengan adanya satu harapan baru ya, kita bisa memutus rantai penyebaran COVID.
Dan kita kembali ke situasi yang lebih baik dan Indonesia akan pulih secara ekonomi dan kita akan bangkit menuju Indonesia yang lebih kompak ya, lebih hebat lagi di masa depan ini.
Baiklah, amin. Semoga semua harapan dan keinginan kita warga Indonesia ini terwujud tentunya dengan tahun baru, tentunya harapan baru.
Bu Santi Ding, juru bicara Perhimpunan Indonesia Tionghoa, dan juga Pak Dedie Rachim, Wakil Wali Kota Bogor. Terima kasih atas diskusinya pada malam hari ini. Selamat malam.